Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi melakukan sidak ke pabrik minyak goreng di kawasan Marunda, Jakarta Utara.
Kunjungan mendadaknya ini bertujuan untuk memastikan pabrik minyak goreng bekerja keras menyediakan stok dan mendistribusikannya ke masyarakat.
Menindaklanjuti arahan Presiden Jokowi agar minyak goreng segera tersedia di pasar.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi melakukan sidak ke pabrik minyak goreng di kawasan Marunda, Jakarta Utara, Senin 14 Maret.
Dalam kunjungan ini, Mendag didampingi Dirjen Perdagangan Dalam Negeri, Oke Nurwan.
dari pemantauan di pabrik minyak goreng menurut menteri perdagangan muhammad lutfi
Prima Gudang Ex Hargas atau BKP di Jakarta tersedia puluhan juta liter minyak goreng yang diproduksi non-stop dan siap didistribusikan.
Mendak menyatakan pihaknya akan terus memantau produksi minyak goreng di pabrik-pabrik lainnya untuk memastikan ketersediaan minyak goreng sesuai dengan kebutuhan masyarakat.
Usai mengunjungi pabrik minyak goreng, Mendag melanjutkan sidak ke sejumlah retail modern di bilangan Kelapa Gading, Jakarta Utara. Saat berdialog
Dengan pegawai gudang di Lotte Grosir, Mendag mendapat laporan sempat terjadi gangguan pada pasokan minyak goreng kemasan 2 liter. Namun hal ini sudah terkendali. Oh, ini mereka stocking dulu gitu ya. Sementara saat berkunjung ke Alfamidi Boulevard Kelapa Gading, Mendag mendapati tumpukan minyak goreng dalam jumlah cukup banyak. Harga yang tertera juga sesuai dengan harga eceran tertinggi, yaitu Rp14.000 per liter. Mendag menyatakan distribusi minyak goreng di
Modern terus membaik. Pihaknya akan terus berupaya memastikan ketersediaan minyak goreng bagi masyarakat di pasar rakyat dan retail modern.